Transmart kembali menggelar full day sale di seluruh Transmart di Indonesia dan salah satunya adalah Transmart yang berada di kota Bandung, Jawa Barat.
Transmart Full Day Sale digelar di Transmart Buah Batu, Bandung.
Di Transmart Buah Batu Bandung, produk yang paling banyak diburu adalah produk fashion seperti baju anak, ada juga produk fresh seperti buah-buahan, sayuran segar, serta produk elektronik.
Hari ini ada yang spesial, Selasa 29 Agustus 2023, mulai dari toko buka hingga pukul 10 malam nanti ini ada serentak di seluruh
Gerai Transmart se-Indonesia, Transmart Full Day Sale.
Nah, untuk mengetahui bagaimana kondisinya di sana, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Willem Nasution yang saat ini juga udah di Transmart, di belakangnya banyak produk elektronik.
Saya mau langsung tanya, selamat sore Wilam.
Wilam, promo apa aja sih yang bisa didapatkan terutama untuk mungkin produk-produk elektronik nih?
Selamat sore Mevri, ya saya di Transmart Buah Batu dan hari ini sedang diadakan full day sale.
Dan salah satu bagian yang paling ramai sejak siang tadi hingga sore hari ini adalah bagian elektronik.
Seperti terlihat di belakang saya banyak layar TV ini menjadi salah satu incaran bagi para pengunjung.
Dan para pengunjung juga ketika saya ajak bicara, mereka memang sudah mengetahui ada full day sale.
Jadi mereka sudah mengincar barang-barang tertentu. Dan untuk promo-promonya untuk TV, saya punya catatan di sini Mevri, untuk TV 43 inci ini dari
Juta menjadi 3,8 juta, ini cukup lumayan.
Di sebelah saya ini ada TV 50 inci dan ini juga dari harga 6,7 menjadi 4,7, ini diskonnya cukup menggiurkan.
Sehingga sejak tadi saya tidak heran melihat banyak orang yang membawa troli sambil membawa TV, barang-barang elektronik lainnya.
Tapi selain TV juga ada mesin cuci. Ini ada yang harganya dari 2,6 juta menjadi 2 juta.
Kemudian juga kulkas.
Juga didiskon untuk perkiraan harganya dari 9,2 juta menjadi 7,6 juta.
Dan salah satu yang favorit juga adalah sepeda motor listrik, Mevri, ini karena memang potongan diskonnya cukup besar.
Dari 7,8 juta menjadi 7 juta untuk sepeda motor listrik berdaya 500 watt.
Dan dari harga 5,4 juta menjadi 4,8 juta ini untuk sepeda motor listrik berdaya 350 watt.
Selain di Transmart Buah Batu, ada juga di beberapa daerah lainnya di Bandung Timur, ada Transmart di daerah Cipadung, itu daerah Ujung Berung.
Kemudian di Bandung Barat ada Transmart di Cimahi, di tengah kota ada Transmart di TSM di Gatot Subroto.
Dan Transmart Buah Batu ini berada di Bandung bagian selatan dan letaknya ini hanya sekitar 5 menit dari gerbang tol Buah Batu, jadi sangat strategis.
Dan masih ada waktu bagi para pengunjung untuk
Menggunakan sisa waktu untuk berbelanja karena sangat disayangkan jika full day sale di Transmart ini tidak digunakan. Mayfrey.
Masih ada sekitar, kalau saya barusan tadi ngitung, 5 jam lagi nih ya untuk langsung berburu banyak sekali promo yang ada.
Sepakat dengan apa yang disampaikan Wilam, nggak perlu jauh-jauh ke Bandung atau nyamperin Wilam di Transmart Buah Batu.
Karena full day sale ini berlangsung di semua gerai Transmart yang ada se-Indonesia.
Promonya nggak main-main, kayaknya saya langsung mau tanya-tanya Wilam lagi kira-kira produk-produk apa aja yang menarik yang bisa langsung dibeli di sana, termasuk tadi sepeda motor listrik ya, promonya juga lumayan nih.
Terima kasih banyak Wilam Nasution, produser lapangan CNN Indonesia yang juga melaporkan langsung dari Transmart dari Bandung, Jawa Barat.